Pemerintah resmi menaikkan cukai harga rokok elektrik dan hasil pengolahan tembakau lainnya.
Besaran harga jual ecer HPTLI tahun ini ditetapkan mengalami kenaikan sebesar 17,5%.
Berdasarkan harmonisasi pengaturan perpajakan.
Klasifikasi cukai rokok elektrik mengalami perbedaan jika dibandingkan tahun-tahun sebelumnya.
Cukai rokok elektrik akan meliputi jenis padat, cair sistem terbuka, dan cair sistem tertutup.
Yang rata-rata mengalami kenaikan sebesar 17%.
Sementara hasil pengolahan tembakau lainnya akan meliputi tembakau kunyah, tembakau molasses,
Dan tembakau hirup mengalami kenaikan antara 12 hingga 17,5%.
Untuk rokok elektrik cair, sistem terbuka dan tertutup akan berdasarkan mililiter.
Dan untuk yang padat tembakau kunyah berdasarkan berat, yaitu gram.
Satuan HJE-nya tetap menggunakan gram mililiter cartridge.
Dan penyesuaian minimum haji.
Adalah kenaikan minimum HJE-nya 17,5%.
Besaran tarifnya adalah spesifik disesuaikan dengan besaran kenaikan dari HJI tersebut.
Kenaikan cukai rokok elektrik disambut baik oleh produsen hasil pengolahan tembakau lainnya.
Menurut produsen liquid lokal, dinaikannya cukai rokok elektrik dan HPTL.
Dapat memberikan kepastian hukum bagi produsen dan pengusaha.
Tai Ferdinand selaku salah satu produsen liquid lokal menyatakan.
Strategi perusahaannya dalam menghadapi kenaikan cukai.
Dengan cara menekan ongkos produksi.
Dan menjaga kualitas produknya ketika harga rokok elektrik dan HPTL naik di pasaran.
Jadi dengan kenaikan cukai ini kami percaya tentu saja di awal-awal.
Pasti akan terjadi koreksi harga di pasaran.
Tapi saya percaya dalam jangka waktu ke depannya.
Masyarakat juga bisa akan menerima dan percaya.

kenaikan harga roko elektrik dan hptl adalah keputusan yang terbaik

Kenaikan harga rokok elektrik ditanggapi beragam oleh para vapers.
Beberapa vapers mengaku menghabiskan rata-rata 200 ribu per bulan.
Meski harganya naik, mereka mengaku tetap akan membeli rokok elektrik ke depannya.
Sebulan itu sampai 300 nyampe 400 juga sih.
Karena paving aktif ya.
Kalau gue sih setuju-setuju aja ya.
Karena nggak merugikan juga sih.
Karena kan kebutuhan.
Gue sebulan sih normal aja bang, 150 paling.
Sebenarnya nggak ada masalah sih, Bang.
Kalau naiknya nggak terlalu tinggi gitu.
Karena pandemi juga kalau terlalu tinggi kasihan juga kita.
Dua botol, tiga botol lah.
Sekitar 120-an lah.
Ya kalau misalkan masih butuh ya beli.
Kalau nggak butuh ya udah tinggalin ya kan.
Sejak dikenakan pajak pada Juli 2018.
Penerimaan cukai rokok elektrik dan hasil pengolahan tembakau lainnya.
Mengalami peningkatan sebesar 588% pada 2020.
Untuk tahun ini pemerintah menargetkan penerimaan cukai dari HPTL.
Sebesar 648 miliar rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.